clara clara clara tunggu tunggu tunggu
Aku yang tanya, kamu mau bawa Putri ke mana?
Ini urusan perempuan, bukan urusan kamu.
Ya ampun, Clara.
Clara, jangan ngebut-ngebut dong, Clara.
Ya ampun Dewa.
Gue tuh juga gak tahu kalau misalnya rumah itu rumahnya Raja.
Satria juga bilang gitu ke gue.
Kenapa sih kehidupan lo selalu berhubungan sama Raja?
Gue gak bisa cerita sekarang.
Lo mau cerita kapan?
Tapi Put, satu pertanyaan, Put.
Lu sebenarnya ada apa sih sama Raja?
Terserah lu mau jawab apa enggak.
Yang penting kita pergi dari sini ya. Ayo.
Gue gak bisa pergi, Dewa.
Lu gak mau pergi dari sini?
Karena gue pengen tetap kerja sama Raja.
Jadi gue gak mau pergi dari sini.
Jangan khawatir sama gue.
Gue udah gak ngerti lagi pola pikir lu tuh gimana, Put.
Jelas-jelas si Raja itu udah ngusir lo.
Tega sama Clara.
Sekarang gue nyerah.
Terserah lu lah mau ngapain.
Ya ampun Dewa.
Anda aja kalau tahu semua.

untuk lebih banyak video terbaru
Pembalasan dendam ini.
Kenapa membuat Raja semakin bersalah, Ma?
Raja gak salah kan, Ma?
Raja lakukan ini semua demi Mama.
Karena mereka harus membayar semua penderitaan mama.
Semakin ke sini semakin Raja ngerasa bersalah.
Raja gak salah kan, Ma?
Raja nggak salah. San, Putri itu udah bener-bener buta. Maksud lo?
Tadi gue ke rumah Raja, mau bawa dia balik. Terus Putri mana? Itu dia. Dia malah tetep ngeyel.
Dia malah tetap mau kerja di sana. Padahal rajanya sendiri tuh udah ngusir dia. Apalagi Clara, udah ngina-ngina dia. Lu serius Putri senekat itu ya?
Sebegitu cintanya Putri sama Raja. Tahu.
Lu gak percaya sama Putri ya? Dan lu percaya kalau Putri itu suka sama Raja?

Sama Putri. Wah, gue tuh tau banget Putri.

gue gak akan nyerah sebelum dapat jawaban
Gue gak akan nyerah sebelum dapat jawaban.
Gue dari tadi nungguin nungguin kedatangan lo.
Senekat ini, Put.
Senekat ini lo sampai datang ke sini.
Clara, gue sebenarnya juga pengen kasih tahu semuanya sama lo.
Tapi gue gak bisa kasih tahu ini sekarang.
Lo mau kasih tau apa?
Lo mau ngasih tahu kalau misalnya lo ini mau ngerebut kebahagiaan gue itu.
Ya ampun Clara, gue pengen kasih tahu.
Gue pengen nyampetin lo.
Lo mau nyelamatin gue apa, Put?
Gue tau lo suka sama Raja.
Gue tahu. Bahkan sekarang lo berani-beraninya nginjek rumah tunangan gue.
Ya ampun Clara, gue gak ada pikiran apa pun untuk ngerebut kebahagiaan lo.
Apalagi ngerebut lo dari raja.
Terus ngapain lo ke sini?
Apa tujuan lo untuk datang ke sini?
Clara, kalau emang udah waktunya.
Gue bakal cerita kok semuanya ke lo.
Cerita tentang kebohongan lo itu.
Clara mau bawa Putri.

Bisa dapetin lo.
Yang lain juga nggak boleh.
Milikin lo.
Clara, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku yang tanya, kamu bawa Putri ke mana?
Ini urusan perempuan, bukan urusan kamu.
Ya ampun, Clara.
Clara, jangan ngebut-ngebut dong, Clara.
Kan gue udah bilang sama lo, lo harusnya jauhin Raja.
Kenapa lo nekat?
Ya ampun, Clara.
Gue juga sebenarnya pengen jauhin Raja, tapi masalahnya.
Gue tuh ada urusan sama Raja yang belum kelar.
Hah? Lo bilang mau cerita sama gue, kapan lo mau cerita?
Lo bilang mau cerita, mau cerita, mau cerita, tapi nggak cerita.
Nanti gue bakal kasih tau kok kalau misalkan gue udah nemu jawabannya.
Sampai kapan, Put?
Gak pernah mikirin perasaan gue, Put.
Lo tuh malah tambah bikin gue emosi, tau gak?
Kalau lo gak mau tinggalin Raja, kita mati berdua.
Jangan sampai Clara nekat ngapa-ngapain Putri.
Karena rahasia gue bisa terbongkar.
Enggak, gue gak akan biarin itu terjadi.
Mobil kayak kesetanan deh.
Ke mana sih buru-buru banget?
Putri ada di dalam mobil itu.
Gue harus susulin dia.
turun sini ya
ya.
Mas, bentar ya.
Sabar, biar tanggung jawab ya.
Gue yang tanggung jawab gue.
Oke, duit ya.
Kalau enggak gue laporin lu.
Ya ampun, Clara.
Jangan dong, Clara.
Clara, berhenti Clara.
Jangan bahayain diri lo sendiri.
Gue bakalan berhentiin mobilnya.
Ya ampun, Clara.
Gue ngelakuin ini semua karena gue itu pengen ngejauhin Raja dari lo.
Karena gue pengen nyelamatin lo.